Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Senin 13 Mei 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Diawali dengan berita polisi yang berhasil mengamankan terduga pelaku.
Atas aksi pungutan liar di Masjid Istiqlal yang viral di media sosial.
Dua orang pria berhasil diamankan dalam kejadian ini.
Polisi menyebut latar waktu kejadian di video viral tersebut terjadi pada Kamis 18 April 2024 lalu.
Polisi menyebut belum ada pihak yang melapor atas aksi viral pemungutan uang parkir liar tersebut.
Dan dari hasil pemeriksaan sementara, didapati bahwa pemberian uang parkir ini
Dengan nominal yang diminta terduga pelaku belum pernah dilakukan.
Terjadinya pada hari Kamis tanggal 18.
April pukul 04.00 dini hari.
Jadi terjadinya sekitar satu bulan yang lalu.
Tepatnya di tempat yang saat ini kita laksanakan preskon depan Masjid Istiqlal, Gerbang Al-Fatah.
Di dalam video tersebut ada 3 orang yang berdebat dengan satu orang yang melakukan pengambilan gambar.
Dua dari tiga orang tersebut sudah kami amankan.
Inisialnya bernama AB, jenis kelamin laki-laki, umur 49 tahun.
Dan yang kedua inisialnya J, jenis kelamin laki-laki, berumur 26 tahun.
Dan satu orang yang terdapat di dalam video tersebut inisialnya D.
Namun sampai dengan saat ini masih.
Selanjutnya ada Presiden kelima Megawati Soekarno Putri yang mengunjungi pameran seni Butet Kartaredjasa.
Megawati menyebut karya seni merupakan bagian dari politik seni.
Pameran seni Butet Kartaredjasa ini bertajuk Melik Gendong Lali.
Butet mendeskripsikan Melik Gendong Lali sebagai orang yang haus kekuasaan dan harta.
Berharap semakin banyak anak muda yang menghargai karya seni Nusantara.
Politik itu adalah kehidupan adik-adik ini supaya tahu.
Jadi kalau ini bagian dari apa?
Ungkapan-ungkapan itu dapat digambarkan sesuai keinginannya.
Tapi belum tentu keinginan saya begini.
Gimana sih kalau dibuatkan sekolah?
Karena menurut saya sekarang ini anak-anak muda ya maaf.
Tidak berpikir mengenai seni budaya Indonesianya, Nusantaranya.
Mereka, saya juga suka K-pop.
Cucu-cucu saya semua senang, saya juga senang.
Tapi kan tidak mau menghargai seperti begini, budaya Indonesia Nusantara itu luar biasa.
Dari hasil pemeriksaan sementara ditemukan adanya material alat pengereman yang diubah.
Serta adanya kebocoran di sistem pengereman terkait kecelakaan di Subang.
Terkait temuan ini akan dilakukan pengembangan dan juga akan dilakukan pemeriksaan mendalam kepada operator dan PO bus yang hingga saat ini belum bisa ditemui.
Saat ini sedang dilaksanakan pengujian.
Tadi dapat diinformasikan ada satu kebocoran di dalam mekanik dari pengereman kendaraan ini.
Kebocoran itu baik itu oli maupun.
Kebocoran dari gas atau angin yang keluar.
Nanti statement selanjutnya setelah hasil investigasi yang setelah dilaksanakan pada hari ini.
Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?